Seorang anggota Kodim 1715 Yahukimo mengalami luka tembak di kaki.
Sementara seorang anggota TNI lainnya mengalami luka-luka lebam di bagian tubuhnya.
Keduanya telah mendapat perawatan medis di Rumah Sakit Daerah Yahukimo.
Danrem 172 PWY Brigjen TNI JO Sembiring menyatakan,
Peristiwa itu bermula dari adanya anggota TNI yang cekcok dengan warga di sebuah warung makan.
Hingga terjadi perkelahian yang mengakibatkan anggota TNI tersebut terluka.
Polisi dari Polsek Dekai berusaha melerai dan melakukan proses mediasi.
Namun pada malam harinya, pihak keluarga prajurit yang terluka dan sejumlah anggota Kodim.
Mendatangi Polsek dan kembali terjadi keributan yang berujung pada penembakan Praka AS oleh anggota Polsek Dekai.
Keluarga dari anggota ini yang berkeras, prajurit ini.
Untuk menyelesaikan segera permasalahan tersebut.
Masuk dengan pihak warungnya.
Pada malam harinya, diduga ini masih dari pihak keluarganya.
Dan juga teman-temannya yang kembali mendatangi teman-teman dari polisi.
Kemudian teman polisi melakukan penembakan ini.
Sementara Kabid Propam Polda Papua,
Kombes Polisi Gustaf Urbinas menyatakan akan melakukan investigasi atas kasus ini.
Termasuk apakah tindakan penembakan yang dilakukan anggota Polsek Dekai sesuai prosedur atau tidak.
Mesti menurunkan tim untuk melakukan investigasi.
Apakah tembakan peringatan yang dilakukan ini sesuai protap atau tidak.

Mengarah ke atas sambil menghimbau.
Atau ada satu dua yang istilahnya tidak mengarah ke atas ataupun diarahkan ke bawah dan sebagainya.
Tim investigasi adalah gabungan dari Polda Papua dan Korem 172 Praja Wirayakti.
Kondisi di Kecamatan Dekai dilaporkan berangsur kondusif.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.